Rasa pilu masih membekas di hati keluarga Iwan Junaidi.
Keluarga tak menyangka keberangkatan Iwan Junaidi ke Stadion Kanjuruhan Sabtu lalu.
Untuk mendukung tim kesayangannya menjadi kali terakhir Iwan memberikan dukungan.
Iwan Junaidi atau yang akrab disapa Samnawi ini menjadi salah satu korban tewas dalam tragedi di Kanjuruhan.
Di mata keluarga, Samnawi merupakan supporter fanatik Arema.
Sang istri, Eka Wulandari, menceritakan dirinya selalu diajak setiap Samnawi mengikuti kegiatan Aremania.
Samnawi merupakan salah satu koreografer dalam setiap aksi kreatif Aremania saat mendukung timnya berlaga di stadion.
Kalau masalah itu boleh dikata Mas Nawi nggak akan pernah mau pergi ke acara apa pun kalau nggak sama saya.
Tapi saya cuman sebatas nemeni aja kayak gitu, nyupport kegiatan apa pun yang.
Berhubungan dengan Arema, mesti Mas Nawi itu wis pokoknya nomor satu.
Samnawi bukanlah sosok Aremania biasa.
Samnawi adalah inisiator perdamaian supporter.
Sang kakak mengaku Nawi selalu bercerita kepada dirinya.
Baik permasalahan sehari-hari maupun cita-citanya untuk mendamaikan supporter.
Nawi juga bercerita bagaimana dirinya ingin mengundang supporter rival mereka, yakni Bobotoh atau pendukung Persib Bandung.
Sang kakak sempat mempertanyakan keinginan Samnawi ini.
Pasalnya, hubungan antara supporter Persib dengan supporter Arema bisa dibilang tidak baik-baik saja.
Namun keinginan kuat Samnawi untuk mendamaikan supporter membuat dirinya berani menjamin bahwa cita-cita itu bisa terwujud.
Ini lho, kono wani tak ngono. Terus beres-beres.
Ya, ternyata alhamdulillah nggak ada apa-apa.
Kesaksian Samnawi untuk mewujudkan keinginan mendamaikan supporter tak hanya datang dari keluarga.
Namun juga datang dari supporter rival mereka, yakni Persib Bandung.
Tobias Ginanjar, salah satu pentolan Bobotoh, menceritakan bagaimana saat dirinya benar-benar dijamu saat berkunjung ke Malang sekitar 3 pekan sebelum tragedi Kanjuruhan terjadi.
Tak hanya makan bersama, Tobias dan bobotoh Persib lainnya dikawal oleh Samnawi baik saat menonton di stadion hingga kepulangan mereka.
Bahkan mereka juga bertukar makanan oleh-oleh khas daerah masing-masing.
Tobias juga berjanji bertemu saat Arema akan menjalani laga.

Sempat ke base campnya juga, sangat diterima baik, dikasih makan malam, nasi goreng, dan dikasih oleh-oleh juga.
Jadi luar biasa lah ininya.
Jadi saya kira apa yang dicita-citakan Mas Nawi bisa berhubungan baik dengan supporter Bandung, alhamdulillah bisa terlaksana ya.
Namun sayang, janji bertemu di kota Bandung antara Samnawi dan Bobotoh Persib tak akan pernah terwujud.
Sebab Samnawi menjadi salah satu korban tewas dalam tragedi Kanjuruhan. Abdul Malik, Malang, Jawa.